Pemerintah tetapkan komposisi pansel KPK 5 dari pemerintah dan 4 dari unsur masyarakat.
Mengapa komposisi pansel KPK kali ini beda dengan sebelumnya?
Dan kalau kita lihat unsur pemerintah yang mendominasi.
Kita akan bahas bersama tenaga ahli KSP Yusuf Gumilang dan aktivis anti korupsi dari Pukat UGM Zaenur Rohman.
Selamat malam Mas Yusuf, Mas Zainur.
Selamat malam, Mbak Friska, Pak Zainur. Selamat malam Mbak Friska, Pak Yusuf. Selamat malam.
Sebenarnya kalau dari komposisi, ini kenapa berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya?
Unsur pemerintah ini lebih banyak dibandingkan unsur masyarakat.
Ya, baik. Sebenarnya begini, Mbak.
Jadi memang harus ada perwakilan dari pemerintah dan juga dari unsur masyarakat sipil.
Dan sebenarnya pertimbangannya dalam konteks ini lebih kepada.
Kita menjamin bahwa prosesnya bisa cepat berjalan.
Apa namanya, perubahan pimpinan KPK yang sekarang ini kan melampaui masa kepemimpinan Presiden Joko Widodo ya, Mbak ya.
Kita tahu ada urgensi ke sana dan.
Jangan dipikir apa namanya tim pemerintah ini tidak mendekati banyak.
Teman-teman tokoh-tokoh masyarakat sipil dan lain.
Jadi mulai akhir April sampai.
Akhir Maret sampai April dan seterusnya.
Cuman memang kan ada dengan berbagai macam kondisi seperti ini.
KPK yang sebelumnya seperti itu gitu ya.
Jadi ada rekan rekan juga yang mungkin menyatakan keengganannya gitu ya.
Untuk menjadi pansel pimpinan KPK gitu.
Jadi memang semua kanal sudah kita coba apa namanya.
Untuk dilakukan, untuk diseleksi dan seterusnya untuk jadi calon pimpinan pansel.
Tetapi kan ya kita tahu ada berbagai macam pertimbangan yang itu di luar kendali pemerintah gitu.
Jadi intinya ini adalah untuk menjamin.
Ini tepat waktu pertama karena akhir bulan harus sudah naik ke Setnek.
Dan Juni harus sudah mulai bekerja panselnya.
Jadi memang tetapi dalam konteks ini adalah pemerintah bekerja serius untuk memastikan pansel ini.
Dapat diterima oleh publik, itu yang pertama.
Integritasnya terjamin, dan juga kapasitasnya memang sesuai dengan bidangnya masing masing.
Jadi semua kanal sudah dicoba oleh pemerintah dan memang ini adalah komposisi yang menurut kami ideal kayak gitu ya.
Untuk di waktu yang tersisa ini agar semuanya tetap ada on schedule.
Mas Yusuf, unsur pemerintah ini siapa lagi selain jaksa, polisi, apalagi yang mengisi?
Ya, kalau berdasarkan apa namanya.
Latar belakang bisa juga diisi oleh ASN ya.
Seperti kita tahu di yang pimpinan sebelumnya gitu kan.
Itu ada apa dari Bappenas gitu ya, dari Stranas Pencegahan Korupsi dan seterusnya gitu ya.
Jadi bisa dari ASN dan juga non ASN juga, Mbak.
Jadi tidak harus PNS semuanya, nggak gitu juga gitu ya.
Jadi unsur pemerintah pusat ini juga bisa mewakili.
Mungkin apa namanya tokoh tokoh yang memang punya kapasitas kayak gitu, pernah ada di pemerintah juga bisa.
Pernah jadi pejabat publik juga bisa kayak gitu.
Tapi dia memang mewakili unsur pemerintah kayak gitu dan memang kapasitasnya dan integritasnya sudah dilakukan filtering.
Oke, Mas Zainur melihat komposisi ini yang berbeda dari tahun sebelumnya dengan pemerintah yang dominan.
Apakah bisa menjamin integritas dari pansel KPK ini dalam menentukan pimpinan KPK?
Yang kita tahu kalau tahun ini ada banyak sekali problematikanya, mulai dari etik sampai hukum.
Nah, ini kan salah satu jalan untuk menuju ke sana adalah pansel KPK-nya dulu. Gimana, Mas Zainur?
Untuk dapat menghasilkan calon pimpinan KPK yang berintegritas, berkualitas, profesional.
Maka panselnya itu juga harus yang berkualitas.
Nah, tadi disampaikan pemerintah punya problem.
Menurut saya justru sebenarnya pemerintah itu punya waktu yang sangat panjang.
Karena periode kepemimpinan KPK saat ini, komisioner yang sedang menjabat.
Itu diperpanjang 1 tahun oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi seharusnya sudah dipersiapkan jauh-jauh hari mengantisipasi seleksi yang harus segera dilangsungkan.
Nah, yang kedua, kalau didominasi unsur pemerintah.
Saya melihat adanya resiko besar mengenai
Independensi calon pimpinan KPK yang akan terpilih.
Karena pimpinan KPK yang akan terpilih itu dipilih oleh orang orang pemerintah.
Sedangkan kita tahu tugas KPK salah satu yang utama adalah justru melakukan pengawasan terhadap pemerintah.
Dari sisi penegakan hukum anti korupsi.
Ya, KPK itu kan pasiennya ya justru adalah para birokrat, anggota DPR, polisi, jaksa, dan seterusnya.
Sehingga seharusnya KPK sebagai sebuah lembaga negara yang bersifat independen.
Proses seleksi pimpinannya itu seharusnya didominasi oleh unsur-unsur independen.
Sehingga harusnya secara normatif unsur panitia seleksi didominasi oleh unsur masyarakat.
Itu pun seharusnya unsur masyarakatnya pun adalah masyarakat yang punya track record berintegritas.
Tidak punya cacat etik di masa lalu, tidak punya vested interest, kepentingan politik tertentu.

Nah, kita tahu di beberapa periode seleksi sebelumnya, 2019 misalnya.
Itu unsur masyarakatnya itu adalah mereka mereka yang sayangnya bukan berkecimpung di bidang anti korupsi.
Kita tahu ada banyak sekali aktivis anti korupsi atau akademisi yang concern.
Punya banyak riset di bidang anti korupsi tetapi tidak menjadi panitia seleksi.
Masyarakatnya itu berkurang, kita juga belum mendengar.
Apa sih yang dijanjikan oleh pemerintah saat ini kalau ingin memperbaiki KPK?
Ingat, KPK perlu diperbaiki karena kondisinya sangat hancur lebur.
Dan salah satu dampaknya adalah rendahnya indeks persepsi korupsi Indonesia yang terakhir angkanya.
Itu sama dengan ketika Presiden Jokowi naik tahta, Mbak Friska.
Jadi 2014 itu 34 per 100 IPK.
Sekarang 2023 terakhir angka pengukuran juga sama 34 per 100.
Nah, cara untuk memperbaikinya yang pertama adalah dengan menyeleksi dengan proses seleksi yang baik.
Dengan cara tim seleksinya juga harus merupakan tim seleksi yang independen.
Yang berintegritas, tidak punya cacat etik.
Dan mereka bebas dari vested interest kepentingan politik partisan, Mbak Friska.
Nah ini bagaimana menjamin independensinya, Mas Yusuf?
Kalau sebagian besar unsurnya pemerintah.
Tentu pertanyaannya seperti tadi Mas Zainur bilang, independensinya seperti apa?
Bagaimana menjamin bahwa pansel nanti independen, punya integritas?
Tidak akan ada cawe-cawe pemerintah dalam seleksi capim ini.
Yang tadi disampaikan Bang Zainur sebenarnya ya betul.
Makanya kami pun mendekati berbagai macam tokoh tokoh ya.
Yang kita anggap punya kapasitas, punya integritas gitu ya.
Tapi itu tadi karena ada social burden mungkin ya.
Kita tidak tahu pertimbangannya seperti apa.
Tapi untuk menjamin independensi, untuk menjamin kapasitas dan integritas.
Kan nanti ini kan ditetapkan oleh Kepres ya.
Nah, masyarakat sipil itu bisa dengan seluas mungkin ya.
Memberikan masukan tentang siapa siapa saja calon calon ya.
Yang dianggap layak, punya kapasitas dan integritas.
Apa namanya, dibuka kepada publik ya gitu ya.
Untuk memberikan masukan, ini bagus, ini red flag, ini tidak red flag.
Ini bagus nih, green light dan seterusnya kayak gitu.
Dan kami di istana, Mbak Friska.
Itu sudah menerima banyak sekali rekan rekan dari civil society ya.
Jangan sampai orangnya seperti ini.
Kita semua pahami bersama, Mbak.
Bahwa tidak ada keinginan pemerintah ya.
Agar nanti KPK nya bermasalah.
Justru ini memang legacy pemerintah ke depan.
Bagaimana memastikan KPK ini punya trust.
Lagi di apa namanya di masyarakat, di publik kayak gitu ya.
Kemarin waktu di pansel yang kemarin juga kan.
Lebih banyak juga masyarakat sipilnya juga kayak gitu ya.
Dalam konteks ini 7:2 tadi kan.
Tetapi kan akhirnya ada calon calon yang ternyata terbukti.
Terakhirnya bermasalah kayak gitu.
Jadi bagi kami sebenarnya.
Dan kanal publik akan dibuka seluas luasnya.
Untuk mendapatkan masukan dari masyarakat sipil.
Dari ICW mungkin, dari Transparansi Internasional.
Gimana caranya kita mempercepat nih.
Panselnya ini bisa segera terbentuk di akhir bulan ini, insya Allah.
Dan kita memang sudah apa namanya.
Kita tapis dengan berbagai macam layer kayak gitu ya.
Akan diumumkan di dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Nah, Mas Zainur lihatnya bagaimana memanfaatkan kanal publik ini.
Untuk melihat mana calon yang green flag.
Ya, ini akan saya coba dulu nih kanal untuk pertama ini.
Bisa saya sampaikan kepada Mas Yusuf di KSP gitu ya.
Jadi mumpung kepresnya belum dikeluarkan.
Kalau pemerintah memang bersikukuh untuk mendominasi panselnya.
Dengan alasan sudah merich out teman teman masyarakat sipil.
Mungkin saran saya adalah pemerintah gitu ya.
Bisa menggunakan ASN-ASN yang memang bukan birokrat murni.
Misalnya adalah mereka para peneliti di BRIN.
Atau peneliti di kampus kampus pemerintah yang.
Yang tidak diragukan independensinya, kapasitasnya.
Ini juga sangat penting, Mbak Friska gitu ya.
Dan itu untuk mewakili pemerintah.
Saya tetap berpendapat bahwa kalau diisi oleh birokrat birokrat senior.
Resiko untuk punya vested interest.
Tidak ada jaminan bahwa birokrat ini tidak punya masalah di masa lalunya.
Nah, ini kan semua orang ingin selamat gitu ya.
Dan semua orang ingin soft landing.
Apalagi juga ini di akhir masa pemerintahan.
Sehingga untuk menjamin independensi.
Maka seharusnya dapat menggunakan ASN ASN.
Untuk mewakili unsur pemerintah yang bertugas misalnya di perguruan tinggi atau di BRIN.
Yang kedua adalah soal kanal-kanal yang dibuka untuk menerima masukan publik.
Sebenarnya publik selalu memberi data kepada pemerintah.
Termasuk di tahun 2019 publik juga memberi data, Mbak Friska.
Tentang catatan catatan etik misalnya.
Tetapi kan kemudian pansel juga tetap memilih gitu ya.
Kenapa? Karena memang panselnya bukan didominasi oleh.
Mereka-mereka yang berkecimpung di dunia anti korupsi.
Benar tadi Pak Yusuf bilang di 2019 juga banyak kok masyarakat sipilnya.
Betul, tetapi mereka bukan berkecimpung di bidang anti korupsi.
Tetapi di bidang pertahanan, keamanan, di bidang yang lain gitu ya.
Jadi mereka memang tidak ada satupun di 2019 itu yang.
Dari teman-teman masyarakat sipil yang berkecimpung di anti korupsi, Mbak Friska.
Itu yang jadi catatan, semoga diserap baik oleh pemerintah.
Agar nanti mulai dari panselnya independen, punya kapabilitas.
Dan juga punya integritas. Terima kasih Mas Yusuf Gumilang, tenaga ahli KSP.
Terima kasih juga Mas Zainur Rohman, aktivis anti korupsi dari Pukat UGM.